Kordo, begitulah anak laki-laki desa Ngujuran, Kabupaten Tuban, Jawa Timur ini dipanggil.
Bocah berusia 2,5 tahun ini terlihat seperti bocah pada umumnya.
Tapi siapa sangka putra kedua pasangan Arif Akbar dan Suci Nur Aisyah ini membuat geger dan viral di media sosial.
Bagaimana tidak, bocah yang lahir pada Januari 2019 ini punya nama unik.
Rangga Madipa Sutra Jiwa Kordosega, Akre Askala Mugal Ikhanat Akbar Sahara, Pitorik Ziyad Saifuddin Kutus Kosala Sura Talenta.
Total ada 19 kata, terdiri dari 120 huruf yang menurut orang tua bayi sangat mudah dihafal.
Nama lengkap anak Rangga Madipa Sutrajiwa Kurdosega Akre Askala Mugal Ilkhanat Akbar Saharapi Tarik Ziyad Saifuddin Khutus Khosala.

Pilihan nama unik ini diadopsi dari nama tokoh serta kota teladan yang menjadi mercusuar ilmu sejarah perkembangan Islam.
Seperti pada kata Cordosega yang diambil dari Cordova, Sevilla, dan Granada.
Namun, panjangnya nama ternyata ikut memperpanjang urusan administrasi.
Sudah hampir 3 tahun Kordo belum memiliki akta lahir.
Dinas Dikdukcapil Kabupaten Tuban menjelaskan jumlah huruf dalam rangkaian nama tak semuanya bisa termuat dalam sistem.
Karena hanya tersedia sebanyak 55 karakter.
Hal senada juga diungkapkan Dirjen Kependudukan dan Catatan Sipil Kemendagri Zudan Arif Fakhrullah.
Pemerintah sejatinya tak akan mempersulit proses administrasi dokumen kependudukan karena merupakan hak setiap warga negara.
Namun, Zudan Arif menyarankan agar orang tua Kordo mempertimbangkan untuk mengganti.
Atau memperpendek nama sang anak.
Di dalam sistem Adminduk kita, nama itu aplikasinya maksimal 55 karakter.
Oleh karena itu, kepada seluruh penduduk, kami tetap akan memberikan akte kelahiran.
Untuk anak, itu adalah haknya anak.
Dan tentu saja kepada warga masyarakat, kami mohon pengertiannya.
Bahwa kalau nama terlalu panjang, apakah bisa namanya disingkat?
Meski ada permintaan untuk mengganti ataupun memperpendek nama, orang tua Kordo tak pantang menyerah.
Arif Akbar dan Suci Nur Aisyah tetap berusaha agar akta kordo dapat segera terbit sesuai nama yang diberikan.
Salah satunya dengan mengirimkan dua lembar tulisan tangan kepada Presiden Joko Widodo.
Dion Fajar Arianto, Tuban, Jawa Timur.